Ya, memang perjuangan untuk menjadi paskibraka ini tidaklah mudah ya.
Ada keringat, tawa, bahkan juga tangis yang juga turut mengiringi.
Namun dibalik semua itu ada pula kisah romantika di dalamnya.
Ya, sepasang suami istri Fadli Amin dan Rosalia Kusumasari.
Yang sama-sama pernah bertugas sebagai Paskibraka Nasional pada 1998 membagikan kisah mereka.
Sebenarnya kalau ditanya apa yang memotivasi saya untuk masuk ke Paskibraka itu,
Sebenarnya awalnya itu dari cita-cita masih kecil, Mas.
Zaman dulu kan waktu kita masih kecil tuh cuma ada TVRI ya di daerah saya itu.
Jadi setiap kali 17-an itu kayaknya ngelihat Paskibraka itu gagah gitu kan.
Keren lah pada saat itu.
Akhirnya dari zaman saya masih SD sampai SMA, dan akhirnya saya masuk ke yang namanya ekskul Paskibra dulu di SMA itu.
Nah, berlanjut ketika ada seleksi untuk Paskibraka, awalnya sih saya nggak ada kepikiran ya buat sampai ke level nasional ya.
Artinya pada saat itu ya sampai ke tingkat provinsi pun sebenarnya sudah syukur alhamdulillah ya.
Ternyata pas waktu seleksi, ternyata saya dikasih peringkat 1 waktu itu.
Dan akhirnya waktu itu saya utusan Samarinda, Kalimantan Timur.
Setelah saya peringkat 1, lanjut tuh sampai ke tingkat nasional.
Dan ketika seleksi tingkat nasional akhirnya alhamdulillah tembus gitu.
Perwakilan dari Kalimantan Timur.
Dan sampailah ke Jakarta berangkat kurang lebih itu 28 hari ya, atau sebulan lah kita di sana.
Jadi saya punya impian Paskibraka ini sejak dari kelas 2 SD.
Saya menyimpan mimpi saya, memupuk mimpi saya dari sejak kelas 2 SD.
Dari awalnya sebenarnya dari majalah Bobo dan dari apa yang papa mama saya suka perlihatkan pada saat tanggal 17 seperti itu.
Jadi itu loh bagus banget Paskibraka.
Dan kemudian saya lihat di Bobo ada profil tentang Paskibraka dari kelas 2 SD itu, bahkan saya simpan majalahnya.
Dan kemudian saya latihan, latihan, latihan sampai sekolah SMP, saya lanjutin di SMA.
Saya terusin sampai karena memang benar-benar saya kepengen banget jadi anggota Paskibraka Nasional.
Dari provinsi, dari dinas provinsi.
Ya, karena ini kan reformasi, jadi belum tentu ada Paskibraka nasional.
Jadi setiap tahapan tuh saya ngalamin yang penuh doa.
Penuh perjuangan lah ya.
Intinya seperti itu.
Sampai akhirnya dapat berita tetap ada Paskibraka Nasional.
Jadi kita berangkat ke Jakarta.
Di perjalanan kita waktu itu kan naiknya kereta ya sama pasangan saya Wirdan.
Di jalan pun ada ini dilempar batu.
Ini apa namanya, keretanya gitu.
Jadi sebelumnya aja udah dramatis gitu ya mau sampai di Cibubur ini.
Itu ceritanya perjuangannya.
Jadi akhirnya sampai di sana.
Jadi pada saat kita bertugas.
Itu sebenarnya radius sekian meter ya.
Itu semua sebenarnya senapan juga udah siap semua.
Karena pada saat itu kan kerusuhan masih ada.
Masih di mana-mana dan segala macam gitu ya.
Jadi apa namanya, jujur itu sangat luar biasa ya.
Saya kalau mengingat momen itu 98 itu luar biasa.
Ditambah juga saya dititipin.
Kalau nggak salah itu Kak Bagio yang saat ini juga masih bertugas.
Jadi apa namanya, beliau titip sama saya.
Sari, kamu harus tutup semuanya dengan indah hari.
Dan itu adalah.
Dan itu membuat saya.
Ya bener-bener.
Pertama dan.
Terakhir ya, karena tidak.
Terulang, jadi itu membuat kita semakin
Motivasi yang luar biasa buat
Bukan cuma ada Jawa Tengah, perwakilan Jawa Tengah di sini, tetapi sebagai Bu Lurah mewakili Indonesia.
Kita juga karena kebetulan hari itu juga sangat bersejarah, reformasi, presiden yang baru.
Senapan juga ada di mana-mana gitu ya. Jadi apa namanya, buat kami 98 kita saling benar-benar menguatkan sekali.
Pada saat sebelum kita mau maju apa namanya komando itu kita benar-benar ini sekali ya.
Belum lagi kan memang kebetulan ada beberapa kesalahan yang terjadi.
Jadi kita harus benar-benar tutup semuanya itu dengan indah.
Kita memang sama-sama bertugas ya, jadi nggak kepikir sih sebenarnya kalau ini.
Dan beliau juga orangnya juga cuek sih. Jadi pada saat itu.
Meskipun sampai dengan hampir hari H itu kita tugasnya karena sama-sama di pasukan 8.
Sering bareng karena kan dia di belakang saya, gitu.
Meskipun di detik-detik terakhir berubah karena penentuan pasukan itu di tanggal 16.
Jadi ada perubahan. Tapi jujur setelah kita menikah nggak ada satu foto, satu frame pun.
Ya, ternyata saya sama apa namanya, suami saya.
Tapi suami saya ini emang orang gigih. Jadi saya ingat sekali dulu kalau misalnya zaman BBM gitu ya.
Beliau tuh apa namanya BBM saya dan kemudian saya baru balas saya 23 ini apa sih?
Itu ya. Tapi beliau ini memang sangat gigih 2 tahun, berapa tahun ya?
Yang berdekatan seperti itu, tapi beliau tetap apa ya, bahasa Sundanya tuh keukeuh sumekeh lah ya.
Ya, luluhlah saya akhirnya.
Pada saat kita di asrama dulu, sebenarnya rasa benih-benih asmara itu belum ada ya cerita.
Jadi istilahnya kami berdua, saya sama istri ya. Kebetulan istri saya kan juga dari Paskibraka 98 juga.
Cuma dia dari utusan.
Jawa Tengah.
Jadi kalau kami berdua sebenarnya di awal tuh tidak punya feel seperti apa rasa saling suka dan segala macam, enggak.
Terus ini sebenarnya berlanjut setelah kami kerja.
Setelah kami kerja, kami itu apa namanya, kebetulan kerjanya di Jakarta barengan gitu kan.
Jadi dulu kami itu ada yang namanya grup ini, apa sih namanya itu, BBM ya.
Jadi zaman-zaman BBM, bahkan sebelum itu juga kita sebenarnya udah ada komunikasi.
Juga by surat dan segala macam.
Cuman memang nggak seintens mungkin anak-anak zaman sekarang ya.
Nah, ternyata istri saya ini dulu juga kan kuliah di Bogor.
Terus dia kerja di daerah apa namanya itu? Apa sih namanya, Gatot Subroto situ kan.
Nah, jadi nggak lama kita ketemu, terus ternyata ada kecocokan gitu kan.
Sering-sering bertemu, yang dibahas tentang Paskibraka lah,
Tentang banyak hal lah. Dan akhirnya kita merasa cocok.
Akhirnya ya sudahlah, dari situ kita makin dekat, makin dekat.
Ya sampai akhirnya kita bisa menjadi suami istri seperti itu.
Di kehidupan saat ini, yang pasti yang pertama itu kedisiplinan ya.
Kedisiplinan diri, terus saya bisa lebih mandiri.
Karena kita dituntut harus lebih mandiri di asrama.
Terus disiplin yang pasti.
Yang terus bersosialisasi juga.
Yang pasti tadi yang saya bilang, tingkat percaya diri kita itu lebih tinggi.
Artinya setelah kita pulang dari Paskibraka itu ya.
Itu output yang saya dapat dari pelatihan selama sebulan di sana.
Yang saya rasakan itu.
Yang itu yang bisa saya implementasikan ke kehidupan sampai saat ini ya.
Persisten yang utama ya, persisten itu.
Kita benar-benar melakukan karena prosesnya tidak mudah.
Karena satu persatu dan benar-benar harus tekun.
Itu satu hal yang saya pun ajarkan itu ke anak-anak.
Bahwa tidak semuanya di
Dengan mudah.
Bahwa semua itu penuh dengan perjuangan.
Bahwa semuanya itu harus dilakukan dengan usaha, usaha dan doa juga gitu ya.
Itu satu hal yang pertama yang saya wariskan ke anak-anak saya juga gitu.
Kedua, keberagaman karena ini Indonesia.
Di sana kita benar-benar belajar dan.
Dan itu juga kita terapkan.
Dan kebetulan karena saya menikah juga dengan dari Kaltim.
Jadi ini Indonesia sekali di rumah ini gitu ya.
Bhinneka Tunggal Ika Jawa Tengah.
Dan juga Kalimantan Timur.
Bhinneka Tunggal Ika itu kita resapi sama-sama di dalam keluarga.
Dalam kehidupan kita sehari-hari.
Berinteraksi dengan teman-teman kantor, tetangga.
Maupun dengan apa namanya.
Karena kita tidak bisa memungkiri ya.
Kita akan berkomunikasi, berhubungan dengan berbeda budaya.
Berbeda agama, berbeda suku, berbeda ras.
Itu dua hal yang menurut saya yang paling ya.
Kalau nilai-nilai mengenai kedisiplinan dan lain-lain.
Kepemimpinan itu pasti ya.
Gitu. Tapi satu dua hal yang membuat saya sampai dengan hari ini bisa seperti ini.
Dua hal yang saya belajar dan saya selalu sampai dengan saat ini juga ke anak-anak itu tadi.
Apa namanya, perjuangan.
Semuanya tidak mudah.
Semua harus dilakukan dengan usaha dan doa.
Kemudian yang kedua adalah kebinekaan.
Ya mau ya.
Katanya.
Cuma nggak mau, tapi yang pasti.
Saya dua hal yang buat saya.
Yang saya pakai sampai dengan hari ini itu mengenai usaha dan ya kerja keras.
Sama yang kedua.
Bhinneka Tunggal Ika itu tadi.
Jadi awal lagu pada saat dia bayi.
Yang saya nyanyiin tuh lagu-lagu perjuangan.
Jadi lagu pertama yang dia harus bisa itu.
Terus apa lagi tuh?
Saya ingat banget jadi lagunya itu yang
Jadi saya ingat kalau saya dulu suapin dia waktu baby gitu ya.
Pas pagi itu begitu.
Garuda tuh dia langsung.
Saya selalunya bawanya lagu-lagu itu yang harus dikuasai yang di awal-awal gitu.
Sampai adik-adik angkatan saya itu langsung bilang,
Udah disiapin ya.
Dari sejak bayi ya. Gitu.
Harapan orang tua pasti yang terbaik gitu ya.
Tapi semua nanti kembali ke anaknya.
Harapan kita kan sebagai orang tua.
Karena Paskibraka ini kan hal yang baik.
Hal yang baik, banyaknya nilai positif yang bisa kita ambil dari Paskibraka ini kan.
Ya pastilah kalau namanya orang tua.
Apalagi kita pernah sampai tingkat nasional.
Kita pasti akan.
Atau memberikan masukan ke mereka.
Nantinya kalau udah besar.
Atau udah usia remaja SMA ya.
Untuk ikut Paskibraka ini ya.
Kalau misalkan upacara di sekolah nih.
Sebastian suka bolos nggak sih kalau upacara?
Enggak ya, ikut terus ya.
Boleh diperagain nggak kalau upacara pas lagi hormat kayak gimana?
Gimana coba tunjukin sama Om. Yuk.
Nanti dibawa dulu.
Bendera merah putih.
Punya cita-cita nggak sih sebenarnya mau kayak mama sama papa nanti kalau
Udah gede, jadi paskibraka juga nih kalau kayak di
Kalau mau, boleh nggak sih nyanyiin satu lagu?
Satu lagu kebangsaan sedikit aja.
Yang Bastian hafal.
Mungkin bagian refnya atau awalnya sedikit aja.
Boleh nggak nyanyiin?
Mau lagu apa?
Mama, ayo cepetan kelar.
Ku lupakanmu.